Ini kan 2% lebih, nggak usah cari ke mana-mana, tidak usah cari investor.
Kita diam saja tapi kita konsisten membeli barang yang diproduksi oleh pabrik-pabrik kita.
Kok enggak kita lakukan?
Bodoh sekali kita kalau enggak melakukan ini.
Malah beli barang-barang impor, mau kita terus-teruskan? Enggak.
Kalau kita beli barang impor, bayangkan Bapak Ibu semuanya.
Kita memberi pekerjaan kepada negara lain.
Duit kita berarti capital outflow, keluar.
Pekerjaan ada di sana, bukan di sini.
Coba kita belokkan semuanya ke sini.
Barang yang kita beli barang dalam negeri, berarti akan ada investasi.
Berarti membuka lapangan pekerjaan, tadi sudah dihitung, bisa membuka 2 juta lapangan pekerjaan.
Kalau ini tidak dilakukan, sekali lagi, bodoh banget.
Jangan tepuk tangan, karena kita belum melakukan.
Kalau nanti melakukan dan itu 400 triliun lebih nanti, betul-betul semuanya mengerjakan.
Silahkan kita semuanya tepuk tangan.
Gimana mau kita terus-teruskan?
Di dalam negeri ada yang bisa produksi.
Dipikir kita bukan negara yang maju, buat CCTV aja beli impor.
Seragam dan sepatu.
Tentara, dan polisi.
beli dari luar negara
Beli dari luar.
Kita ini produksi di mana-mana bisa.
Alkes, Alkes, Menteri Kesehatan.
Tempat tidur untuk rumah sakit, produksi.
Saya lihat di Jogja ada.
Bekasi Tangerang ada.
Mau kita terus-teruskan.
Nanti mau saya umumkan kok.
Saya kalau udah jengkel ini umumin nanti.
Ini rumah sakit daerah beli impor.
Kementerian Kesehatan masih impor.
Tak baca nanti.
Karena sekarang ternyata gampang banget, detail.
Harian sekarang bisa saya pantau betul.